Dan Presiden Joko Widodo mengadakan video conference dengan masyarakat Indonesia yang ada di Sydney, Australia.
Kegiatan itu dilakukan terkait penundaan kunjungan Presiden ke Australia setelah melihat situasi di Indonesia.
Video conference berlangsung Minggu siang di Istana Bogor, Jawa Barat.
Dalam video conference, Presiden menyampaikan permohonan maaf karena tidak bisa bertemu langsung.
Presiden menegaskan Indonesia dalam kondisi aman dan masyarakat tidak perlu khawatir berlebihan.
Setelah berlangsungnya unjuk rasa pada tanggal 4 November yang lalu.
Presiden juga mengatakan akan mengundang tokoh politik dan agama untuk menyejukkan suasana.
Menurutnya, negara memberikan ruang bagi masyarakat untuk berdemonstrasi namun dengan cara yang tertib dan damai.
Saya sampaikan bahwa kondisinya aman, stabilitas politik juga tidak ada masalah.
Sehingga tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Tetapi masih memerlukan konsolidasi-konsolidasi politik, konsolidasi kenegaraan.